Cowok itu? Ah, gak mungkin. Gak mungkin, pasti cuma mirip.
Aku bisa terlambat nih.
Oh iya, hari ini aku bakal ngebasuh kamu lagi.
Soalnya papaku nggak sembuh.
Hari ini aku ngelukis lagi loh.
Kamu tahu nggak aku ngelukis apa?
Mirip kan sama kamu?
Aku ngelukis ini pinggir sungai.
Mungkin saking asik-asiknya aku ngelukis.
Sampai-sampai aku ngeliat orang yang mirip.
Aneh banget ya.
Makanya kamu harus cepet sadar ya.
Biar aku lebih gampang untuk melukis kamu.
Aku tinggal nyuruh kamu berdiri.
Terus pose gini lah, gitu lah.
Biar kamu bisa lihat.
Setelah lu nggak ada.
Gue yang ngerawat semua ini.
Mawar kayak gini aja disiram.
Kamu kalau nggak mau nyiram, nggak usah nyiram.
Ini bunga aku, minggir, minggir.
Lu masih inget nggak?
Eyang Ria malah ketawa kan nggak jadi marah.
Akhirnya buku itu juga.
Kamu tahu nggak buku ini?
Eyang baru beli tadi siang.
Kenapa kamu sudah hancur-hancurin
Warnanya sampai begini.
Kamu mau Eyang kunci di kamar mandi lagi ya?
Eyang nggak boleh gitu dong.
Kalau Eyang mau marah sama Alva.
Marah sama Antoni juga.
Kan kita saudara kembar.
Nah, susah senang tanggung bareng.
Kalau Eyang ngunciin Alva di kamar mandi.
Memang lu udah mati.
Kenapa lu datang ke mimpi gue terus?
Lu pernah bilang kan?
Susah seneng kita tanggung bareng.
Tapi apa sekarang?
Gue lagi kesusahan, lu tinggal sendiri.
Bukan cuma Candy yang kehilangan lu, Ton.
Juga merasa kehilangan lu, Ton.
Padahal uang hasil warung kemarin sudah habis untuk bayar tagihan.
Sisa uangku tinggal sedikit.
Mata Tante kenapa?
Ini tadi tante jatuh, terus kepentok yang ada mata tante bengkak.
Kita bawa ke dokter aja yuk, Tante.
Nggak usah, Candy, nggak perlu. Tante kompres aja.
Ya Allah, uang segini mana cukup untuk bertahan hidup sampai akhir bulan.
Tante, Tante pusing.
Mikirin uang buat hidup kita.
Enggak kok, Candy.
Tante jangan bohong.
Tante cuma bingung.
Sampai akhir bulan.
Tidak bisa menutupi.
Untuk kebutuhan hidup kita.
Tante tidak bisa memberikan kamu kebahagiaan, Candy.
Candy tinggal sama tante aja.
Udah seneng banget.
Candy nggak peduli.
Walaupun sekarang kita lagi susah.
Lagi nggak ada uang.
Tapi Candy tuh bisa ngerasain.
Kasih sayang seorang ibu.
Terry pernah bilang sama

tante juga gak peduli dengan tante

Aja tante yang buat.
Terus kayak dia yang jualin.
Bisa untuk modal bikin kue.
Candy punya sedikit uang.
Bisa buat nambah modal buat kue.
Kamu tabung uang kamu.
Loh, nggak apa-apa Tante, terima aja.
Tante, uang itu nggak ada apa-apanya.
Dibandingkan dengan semua yang udah Tante lakuin buat Candy.
Tante terima ya.
Nak, nak, terima kasih ya sayang.
Seharusnya Mama yang membahagiakan kamu.
Dan membantu kamu.
Bukan kamu yang membantu Mama, sayang.
gak ada tanpa ipah
Sama verse-nya juga.
Ngagetin lu.
Itu kebetulan lagi ada syuting.
Makanya dia mau datang ke sini mau lihat-lihat.
Udah kenal kan?
Ya udah kenal lah.
Hai, apa kabar?
Suka bunga juga ya?